Ya, bagi Anda yang sudah berkeluarga, memang membesarkan anak jadi momen bahagia dalam hidup.
Tahukah Anda pada tanggal 20 Maret kemarin.
Ini ditetapkan PBB sebagai International Day of Happiness.
Atau Hari Kebahagiaan Internasional.
Pada peringatan Hari Kebahagiaan ini.
PBB merilis daftar negara-negara paling bahagia.
Beserta indikator apa saja yang menjadi ukuran kebahagiaan di negara-negara tersebut.
Nah, ternyata interaksi sosial dan aktivitas menggunakan telepon seluler.
Menjadi dua hal yang bertolak belakang dalam menciptakan kebahagiaan.
Sementara itu, rendahnya tingkat korupsi.
Jaminan sosial pada sektor pendidikan dan kesehatan.
Menjadi alasan masyarakat negara-negara paling bahagia.
Rela mengeluarkan pajak besar bagi negaranya.
Finlandia berhasil mempertahankan posisi sebagai negara paling bahagia di dunia.
Selama 2 tahun berturut-turut.
Sementara Indonesia berhasil naik 3 peringkat.
Nah, lalu apa saja indikator kebahagiaan negara-negara paling bahagia?
Dan negara mana saja yang paling bahagia juga tidak bahagia.
Akan kami ulas lengkapnya untuk Anda dalam Karakter Bahagia Dunia Dunia.
Berikut ini negara terbahagia.
Jadi tadi seperti saya katakan.
Dalam rangka International Day of Happiness.
Jadi ternyata pada tanggal 20 Maret itu.
Diperingati sebagai International Day of Happiness.
Jadi pada tanggal itu harusnya Anda happy semua ya.
Karena hari kebahagiaan dunia.
Atau Hari Kebahagiaan Happiness Internasional pada tanggal 20 Maret.
nah pada tanggal dua puluh maret ini
Kemudian PBB merilis apa yang dinamakan dengan.
Nah, jadi setelah itu dirilis.
Dan di sini dituliskan apa saja indikator-indikator.
Membuat negara-negara bahagia.
Kemudian apa yang membuat negara tidak bahagia.
Kemudian negara-negara mana saja yang masuk ke negara-negara paling bahagia.
Dan juga tidak bahagia.
Ada 156 negara yang disurvei oleh BBB.
Dan juga oleh beberapa ilmuwan begitu.
Dan tidak hanya 156 negara saja.
Tapi juga ada 117 negara.
Negara ini berdasarkan dengan.
Bagaimana negara negara tersebut bisa welcome terhadap imigran.
Tingkat bahagia suatu negara ini tidak hanya difaktori oleh indikator-indikator.
Di satu negara saja terhadap penduduknya.
Tapi juga kepada para imigran yang masuk ke negaranya.
Nah, ternyata negara-negara paling bahagia itu adalah.
Negara-negara yang juga bisa memberikan jaminan sosial yang baik begitu.
Kepada para imigran.
Kita lihat selanjutnya kemudian indikator apa saja.
Yang membuat negara-negara bahagia ini tadi.
Pendapatan per kapita atau pendapatan per tahun untuk penduduknya rata-rata begitu.
Kalau Indonesia sendiri rata rata pendapatan penduduk kita itu 56 juta per tahun.
Atau sekitar ya per bulannya ini 4,7 juta ya.
Rata-rata pendapatan seluruh masyarakat Indonesia.
Jadi kalau Anda pendapatannya di bawah 4,7 juta.
Ternyata Anda pendapatannya masih di bawah rata-rata pendapatan per kapita Indonesia.
Kemudian juga dukungan sosial, kesehatan, kebebasan.
Kemurahan hati atau generosity juga tingkat korupsi.
Tingkat korupsi ini berkaitan dengan bagaimana kepercayaan masyarakat.
Di suatu negara terhadap pemerintahnya untuk mengelola uang.
Dan jauh dari korupsi.
Dan ternyata memang kepercayaan masyarakat di negara-negara paling bahagia ini.
Kepada pemerintah cukup tinggi untuk mengalokasikan uang mereka lewat pajak.
Sehingga tingkat korupsinya pun rendah.
Ini yang membuat kemudian indikator-indikator ini membuat negara-negara.
Bisa dikatakan bahagia atau tidak bahagia.
Dan ternyata kemurahan hati atau generosity masyarakatnya.
Generosity ini berarti bagaimana negara tersebut bisa bertoleransi satu sama lain.
Bagaimana negara tersebut bisa membuka diri terhadap imigran.
Bisa berpikiran terbuka juga masuk di sini.
Kemudian kebebasan, kesehatan.
Negara-negara paling bahagia ternyata memiliki jaminan kesehatan yang tinggi.
Negara-negara yang bisa memberikan jaminan kesehatan berupa biaya kesehatan yang murah.
Bahkan gratis begitu, ternyata masuk ke indikator yang membuat negara-negara bahagia.
Kita lihat selanjutnya adalah, nah ini dia.
Ada dua indikator juga yang menjadi indikator untuk negara bahagia.
Jadi ini ternyata tadi saya sempat katakan di opening bahwa ini bertolak belakang.
Jadi masyarakat yang paling bahagia itu ternyata negara-negara yang masyarakatnya lebih banyak melakukan interaksi sosial.
Daripada mereka yang terlalu engage terhadap cellphone mereka.
Karena banyak juga aktivitas-aktivitas yang sebetulnya membuat orang bahagia di.
Dengan telepon seluler mereka main game, surfing di internet begitu bisa membuat bahagia.
Namun ternyata kebahagiaan itu tidak sebahagia mereka yang.
Berkegiatan atau berinteraksi sosial tidak menggunakan cellphone.
Jadi interaksi sosial melalui media sosialnya itu cenderung lebih turun atau lebih rendah begitu.
Kita lihat di sini.
Ada aktivitas-aktivitas ini non cellphone yang membuat orang bahagia.
Yang pertama adalah tidur.
Jadi tidur cukup ini membuat Anda lebih bahagia.
Kemudian juga olahraga yang teratur.
Di beberapa negara memang sudah diterapkan atau masyarakat sudah terbiasa dengan mengatur ritual olahraga.
sehingga masyarakat yang olahraga itu tidak bisa mengatur ritual olahraga

Jadi ini juga bisa menyebabkan kita lebih happy, lebih bahagia.
Jadi olahraga teratur.
Kemudian juga interaksi sosial.
Kegiatan sukarela atau volunteering.
Kemudian juga kegiatan ibadah.
Nah, ini dia indikator-indikator aktivitas di luar aktivitas ponsel yang membuat negara-negara lebih bahagia.
Selain aktivitas di luar ponsel, kemudian juga ini aktivitas penggunaan sel.
Phone atau telepon seluler ini juga menjadi indikator yang dihitung atau diukur oleh PBB.
Mendengarkan musik, kemudian juga surfing di internet, games, media sosial, dan juga menyendiri.
Ini aktivitas-aktivitas pada ponsel yang juga kemudian diukur dan ternyata hasil dari Annual Report of Happiness yang dikeluarkan dari PBB ini.
Menyatakan tadi seperti saya katakan bertolak belakang.
Jadi mereka berinteraksi sosial atau di luar aktivitas ponselnya ini lebih tinggi.
Ternyata mereka lebih bahagia daripada mereka yang penggunaan ponsel atau aktivitas penggunaan ponselnya lebih tinggi daripada aktivitas di luar penggunaan ponsel.
Nah, ini kita punya grafiknya bagaimana kemudian level of happiness dipengaruhi oleh berbagai kegiatan dari internet, tidur, interaksi sosial, kebahagiaan.
Kita lihat ya, untuk warna kuning, ini warna kuning menunjukkan kebahagiaan.
Nah, ini kebahagiaan, happiness.
Kemudian kita lihat untuk indikator pertama yaitu internet.
Nah, ternyata tren penggunaan internet dari 2013 sampai 2017 itu terus meningkat.
Tapi you know what, dengan aktivitas internet yang meningkat, ternyata tingkat kebahagiaan malah menurun.
Begitu. Dan juga dengan internet yang meningkat tadi, jam tidur yang berwarna oranye ini juga sangat turun drastis.
Dari 2013 nih jam tidur, kemudian turun lagi levelnya sampai.
Minus 2 begitu ya.
Kemudian juga interaksi sosial karena tadi aktivitas penggunaan internet yang meningkat.
Ini ternyata interaksi sosial yang berwarna hijau ini juga menurun.
Jadi memang ada kaitannya tadi bagaimana interaksi sosial yang baik, kemudian juga masyarakat yang lebih berpikiran terbuka.
Generosity atau keramah tamahan ini membuat negara-negara dikatakan lebih bahagia.
Jadi lebih wise ya, lebih bijaksana dalam menggunakan cellphone ataupun telepon seluler Anda.
Meskipun Anda bisa berinteraksi oleh.
Dengan orang jauh, tapi ternyata seperti banyak orang katakan media sosial ataupun cellphone ini mendekatkan yang jauh tapi menjauhkan yang dekat gitu.
Selanjutnya kita lihat bagaimana negara-negara tidak bahagia.
Sebelum kita masuk ke negara-negara paling bahagia, kita lihat dulu.
Negara-negara berada di urutan 5 terbawah negara-negara tidak bahagia.
Ternyata di Sudan Selatan ini menjadi negara dengan peringkat kebahagiaan paling rendah.
Ini memang dikatakan oleh Annual Report of Happiness yang dirilis oleh United Nations.
Atau PBB.
Sudan Selatan sekitar 60% penduduknya ini kesulitan mendapatkan atau akses pangannya sulit sekali begitu.
Kemudian juga akibat kita tahu sendiri di sini di negara-negara Timur Tengah sedang banyak konflik ya.
Di Sudan Selatan ini sekitar sudah ada 400 ribu orang.
Ribu orang yang kemudian menjadi korban jiwa.
Dalam konflik perang saudara yang berkecamuk di Sudan Selatan di peringkat 150.
Selain itu juga ada Rwanda, Tanzania, Afganistan, dan juga Afrika Tengah.
Negara-negara yang berada di Afrika begitu memang menjadi negara-negara yang paling banyak menduduki peringkat terbawah negara-negara tidak bahagia.
Semoga ini bisa meningkatkan bagaimana tadi indikator-indikatornya pemerintah bisa aware di sana.
Sehingga tarif hidup masyarakat naik.
tingkat kebahagiaannya juga naik
Karena kita sama-sama juga prihatin ya bagaimana dengan konflik-konflik geopolitik yang sedang berkecamuk di negara mereka.
Kita hanya saksikan di televisi saja.
Dan kita lihat selanjutnya bagaimana dengan negara kurang bahagia.
Kalau tadi tidak bahagia.
Kalau ini kurang bahagia saja.
Artinya ada di pertengahan ya levelnya.
Ada Libanon, Indonesia.
Nah, ini dia Indonesia.
kita ada di peringkat ke sembilan puluh dua
Tapi Anda tenang saja.
Peringkat ke-92 ini ternyata kita naik dari tahun sebelumnya.
kita ada di peringkat sembilan puluh enam
sekarang kita ada di peringkat sembilan puluh sembilan
2 tahun lalu kita sempat ada di peringkat ke-81 gitu.
Tapi ternyata turun.
dan sekarang ada di peringkat sembilan puluh dua
Nah, kemarin juga kalau saya tidak salah.
Badan Pusat Statistik sudah merilis bagaimana angka kemiskinan dan juga ketimpangan di Indonesia.
Ini salah satunya juga angka kemiskinan menurun.
Di Indonesia tadi saya sempat katakan bagaimana angka GDP per kapita kita.
Dan ternyata tapi dengan kita peringkat di 92 saat ini.
Kita masih tinggi loh daripada Tiongkok yang penduduknya mencapai 1,36 miliar juta jiwa.
Ternyata negara adidaya atau negara superpower.
Tidak serta-merta menjadikan Tiongkok ini jadi negara bahagia gitu.
Karena kita tahu sendiri kepadatan penduduk di sana.
Kemudian juga banyak aturan aturan pemerintah yang menyebabkan barang sulit masuk mungkin ke Tiongkok.
Dan juga tapi lebih gampang untuk keluar begitu.
Tiongkok sendiri menjadi negara tujuan ekspor Indonesia terbesar sebetulnya.
Tapi ternyata kita lihat di sini GDP per kapita mereka sudah jelas lebih tinggi daripada kita.
Dan juga bagaimana dengan pendapatan domestik bruto mereka tahunan pasti lebih tinggi dari Indonesia.
Tapi berdasarkan indikator-indikator tadi.
Ternyata negara adidaya seperti Tiongkok ini berada di urutan 93.
Tidak hanya Tiongkok saja negara superpower yang tidak masuk 10 besar.
Begitu negara tidak bahagia, ternyata Amerika Serikat sendiri posisinya turun.
saat ini ada di peringkat ke sembilan puluh tiga
Begitu di bawah kepemimpinan Presiden Donald Trump.
Saat ini Amerika berada di posisi
Begitupun Jerman, negara-negara besar, negara-negara di Inggris.
Begitu ya, meskipun ada Brexit.
Tapi mereka saat ini tidak menduduki 10 peringkat terbesar.
Kemudian kita lihat Vietnam dan juga Bhutan.
Sebetulnya kalau dibandingkan dengan negara Asia Tenggara.
Indonesia ini kalah dengan Singapura dan juga Malaysia.
Ini masih posisinya berada di atas Indonesia ya.
Tapi kita harus apresiasi juga bagaimana dengan kinerja pemerintah yang sudah berhasil.
Menekan angka kemiskinan di Indonesia.
Juga berbagai kebijakan yang membuat kita sudah ada BPJS Kesehatan.
Sudah mudah akses kesehatan juga pendidikan di negara kita.
Nah, ini dia kemudian negara-negara paling bahagia di dunia.
Mulai dari Finlandia, Denmark, Norwegia, Islandia, dan juga Belanda.
Negara-negara Nordik ya.
Ini Finlandia Nordik, kemudian Denmark juga negara Nordik.
Begitupun Norwegia dan juga Islandia.
Mereka negara-negara yang memiliki musim dingin cenderung lebih panjang.
Atau lebih lama daripada negara-negara Eropa atau Amerika lainnya.
Finlandia sendiri, kenapa mereka bisa dikatakan paling bahagia?
Karena ternyata tingkat korupsi di sana korupsinya sangat rendah.
Masyarakat di sini ada sistem Kela di Finlandia.
Kela ini sistem pajak, begitu, sistem pajak yang membuat pajak di Finlandia ini cukup tinggi.
Mereka membayar pajak di Finlandia tinggi, tapi ternyata akses ke pendidikan dan juga kesehatan ini sangat ditunjang oleh pemerintah.
Artinya trust mereka terhadap pemerintah.
Untuk mengelola dana di Finlandia itu cukup besar begitu.
Trust orang Finlandia.
Bahkan karena Finlandia ini sudah dua kali menjadi negara paling bahagia di dunia oleh daftar yang dikeluarkan oleh PBB.
Dan karena dua kali, sekarang juga kalau kita lihat ada kampanye misalnya hidup seperti orang Finlandia yang dikeluarkan oleh pemerintah Finlandia.
Jadi kalau Anda sekarang ingin ke Finlandia, ingin melihat bagaimana interaksi masyarakat, interaksi sosial di sana yang membuat mereka bahagia.
Begitu Anda bisa datang ke Finlandia.
kemudian ada program yang memperbolehkan anda untuk menginap di finlandia
Untuk menginap di rumah-rumah penduduk sekitar atau disebut dengan Finns, orang-orang Finlandia.
Jadi Anda bisa mempelajari bagaimana orang-orang Finlandia ini bisa bahagia.
Kemudian urutan kedua ada Denmark.
Kalau di Denmark ini ada istilah hygge atau tulisannya seperti ini ya.
Hygge, bacanya Huge.
Nah, ini tadi, jadi mereka menganut sistem work and life balance.
Jadi untuk kerja dan juga kehidupan sosial itu semuanya seimbang begitu.
Jadi di sini bisa menjadi negara bahagia urutan kedua.
Selain itu ada Norwegia.
Norwegia sendiri ini urutan atau peringkatnya turun.
Norwegia sempat berada di urutan pertama.
Norwegia menjadi negara Eropa dengan PDB per kapita yang paling tinggi.
PDB per kapita mereka paling tinggi.
Namun sayang sekali memang harus turun di peringkat ketiga.
Tapi tetap saja ini sudah prestasi, sudah lima besar.
Islandia sendiri ini negara yang sektor pariwisata.
Meskipun musim dingin di sana sangat panjang begitu di Islandia.
Tapi ternyata musim dingin ini membuat masyarakat di Finlandia lebih berinteraksi sosial satu sama lain.
Saling membantu begitu.
Terakhir adalah Netherlands atau Belanda.
Yang ada di lima negara dengan tingkat kebahagiaan paling tinggi.
Sudah dirilis oleh PBB pada tanggal 20 Maret pada International Day of Happiness.
Semoga kita sama sama berharap lima negara ini bisa menjadi percontohan bagi negara negara lain.
Termasuk Indonesia yang saat ini berada di posisi 92.
Agar lebih memperhatikan bagaimana jaminan sosial masyarakatnya.
Bagaimana tingkat korupsi yang sangat berpengaruh terhadap kepercayaan masyarakat terhadap pemerintah.
Agar ini bisa levelnya sangat rendah korupsinya.
Sehingga kebahagiaan semakin tinggi di negara-negara yang ada di dunia ini.